Rekapitulasi penghitungan suara hasil pemilu 2024 di KPU Provinsi Jawa Timur selesai dilaksanakan.
Untuk hasil rekapitulasi Pilpres di Jawa Timur, pasangan calon nomor urut 2 Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka unggul.
Hasil rekapitulasi tingkat nasional total ada 25.644.060 suara sah dan 899.661 suara tidak sah.
Untuk Pilpres 2024, calon Presiden Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka unggul dengan perolehan suara 16.716.603 suara.
Diikuti pasangan Anies Muhaimin dengan 4.492.652 suara.
Pada urutan ketiga ada Ganjar Pranowo Mahfud MD dengan perolehan suara 4.400.000.